Aduh, nih bingung nih gue jadinya, Ima.

Hah? Tinggal di mari.
Berarti Om Haji Sulam ame Abang Robi tinggal di mari juga dong.
Iya kan tadi udah gue bilang.
Dia bakalan nempatin rumah ini.
Berikut semua-muanya pokoknya numbrak di rumah kita.
Berarti kalau gitu Atika bakalan ngeliat tiap hari nih.
Ngeliat Om Sulam sama Bang Robi.
Kagak bisa begitu kali, Tika.
Kalau misalkan dia nempatin rumah kita.
Kita bakalan pindah.
Masih betah banget Pak Haji ya, boleh ya?
Mpok kan udah sembuh.
Tapi ayah masih betah tinggal di sini nih Pak Haji ya.
Bu Neneng, itu emang udah peraturannya.
Kalau udah sembuh ya udah pulang.
Gak boleh ngelanggar peraturannya tanpa terkecuali.

Kagak sih, Cing.
Udah pulang.
Ya udah, ikutin aja peraturannya.
Itu jauh lebih baik kok.

Iya.
Ini gimana pertanggungjawaban Haji Sulam?

Mendingan kita tanya aja sama warga.

Pok, bagaimana anak Pok?
Aduh, alhamdulillah, Bang.
Anak saya sekarang udah baikan, jadi saya udah gak khawatir lagi, Bang.
Terus pertanggung jawaban Haji Sulam bagaimana?
Kalau masalah Haji Sulam sih dia udah janji sama kita.
Katanya mau tanggung jawab.
Kita emang gak bakal takut dibohongin deh.
Soalnya kan Haji Sulam orangnya baik, ya nggak, Po?
Ya, buat apa nuntut? Kayaknya nggak perlu deh.
Lagi pula keadaan anak saya udah sehat kok.
Makasih lo udah nyempetin nengokin Bayu dan Anggi.
Ya, padahal kondisi Pak Haji dan Bu Haji kan saat ini.

Ya, bagaimanapun juga.
Saya merasa prihatin.

Tetep aja kita udah mau pulang.
Bagaimanapun juga kan.
Beliau ini tamu kita juga.

Istilah katanya tuh penumpang ketinggalan kereta. Ya, nggak apa-apa kita.
Terlambat. Yang penting kita bisa ketemu.

Jangan di situ, banyak racunnya. Apa tuh? Maaf, saya mau telepon dulu.
Halo, ada berita apaan?
Ada berita penting, Pak Haji.
Iya, cepetan, berita apanya yang penting?
Semua warga udah mencabut tuntutannya ke Haji Sulam.
Eh, lu gak salah informasi tuh?

Gua harus segera bertindak ini.
Saya sebenarnya heran Pak Rasidi.
Kan ada panitianya.
Masa itu panitia sempat lolos ada makanan yang beracun di rumah itu?
Saya curiga pasti panitianya tuh kurang gesit lah gitu.
Kayaknya kagak begitu becus.
Sampai terjadi begitu ada racun nggak tahu. Nah.
Mungkin juga.
Yang penting sekarang keadaan anak anak sudah bisa teratasi dengan baik.
Mi, kita harus pergi sekarang.
Ada masalah yang penting.

Karena ada kepentingan kagak bisa ditunda.
Loh, kok Pak Haji dan Bu Haji cepat-cepat pergi?
Urusannya nggak bisa ditunda, Pak Haji.

Babe apaan sih?
Pakai nawar-nawarin nengokin lagi di rumah.
Udah bagus dia pergi duluan.

Rum mau nengokin anak anaknya Bang Rahmadi.
Sebelum Rum nganterin anak-anak pulang.

Kalau gitu bareng ya, Rum.

Gimana anak-anak yang lain keadaannya?
Alhamdulillah, Bang, sebagian besar udah pulang.
Alhamdulillah ya Rum ya.
Rum sekarang harus pergi lagi.

Oh gitu ya.
Ya udah, nggak apa-apa kok, Rum.

Haji Sulam kayaknya bakalan pindah di rumah.
Nih.

Iya kan tadi udah gue bilang.
Dia bakalan nempatin rumah ini.
Berikut semua-muanya pokoknya numbrak di rumah kita.
Oh, berarti kalau gitu.
Ngeliat Om Sulam sama Bang Robi.
Kagak bisa begitu kali, Tika.

Kita bakalan pindah, lu tahu.
Tika pengen tetap di sini.
Ini kan rumahnya Haji Sulam.
Dia berhak nempatin rumah ini, lo tahu, ah?
Pokoknya Atika tetap pengen di mari.
Kagak mau pindah.

My God.
Ogah, apalagi.
Ke tempat entu.

Cakep bener, abang udah cakep pinter lagi.
Dah, orang lagi rungsing. Rob, ntar dia.
Depan situ berhenti ya.
Masalah itu fokus emang penting.
Maksud encing teh kumaha?

Nah, malam ini gue janji bakal nganterin tuh herbal.
Oh gitu. Ya udah kalau gitu Mang Ojo temenin aja.
Bener nih, Mang. Nggak masalah.
Beneran Mang Ojo ikhlas.
Ya, tambah diomongin lagi, tambah nggak ikhlas.
Cing, cing, perempatan situ ya? Iya.